Adik pelaku ini sudah tidak bisa menolak lagi karena sudah dibawa di jalan, ya sudah.
Korban, untuk adik korban kenapa mau membantu pelaku?
Ya karena memang dia hanya punya satu orang yang bisa dapat dipercaya sama dia.
Yaitu adik korban ya, saudara AT.
Dan awalnya adik korban tidak mengetahui apa isi dalam koper ini.
Kemudian di tengah jalan menuju Kalimalang.
Tersangka memberitahu bahwa dia telah membunuh korban.
Dan mereka mencari tempat untuk dibuang.
Dengan keluar dari tol Tambun dan menyusuri jalan inspeksi Kalimalang.
Sampai ditemukannya tempat yang lumayan sepi.
Sehingga saksi, sorry, untuk adik korban.
Membantu menurunkan koper tersebut dan dibuang di pinggir jalan tersebut.
Kemudian setelah itu untuk tersangka kembali ke Bandung dan ke Palembang.
Dan saksi ini, adik korban ini melarikan diri.
Kita mengetahui setelah kita melakukan pendalaman terhadap tersangka.
Dan akhirnya tersangka memberitahu bahwa yang membantu dia dalam membuang koper itu.
Adalah adiknya sendiri atas nama inisial AT.
Langsung bergerak cepat untuk menangkap, menahan saudara AT di daerah Tangerang.
Baik, untuk pelaku dan korban ini awalnya hubungannya adalah rekan kerja.
Antara auditor dengan kasir.
Nah, berkembang pada bulan Desember itu.
Nah, kemudian itu yang tadi disampaikan oleh Bapak Direktur.
Pelaku ini mempunyai kesempatan untuk datang lagi ke Bandung untuk melakukan audit.
Nah, di situlah mereka menjalin hubungan lebih dekat.
Dan diajak berhubungan badan kembali.
Pertama kali di situ sebanyak dua kali.
Setelah itu pelaku pulang ke Tangerang lagi.
Dan melakukan hal tersebut kembali.

Pelaku, adik pelaku ini sudah tidak bisa menolak lagi.
Di jalan, ya sudah.
Melaporkan dan dia melarikan diri.
Saya Cynthia Rompas.
Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media.
Kompas TV, independen, terpercaya.